Yes, Mama Hilda udah dapet alamatnya.
Oke, Sila anak kesayangan mama, let's go.
Aduh, udah deh, Mah. Gak jadi. Aku gak jadi ikut Mama.
Sekarang aku udah nemuin cara gimana aku bisa ketemu sama Boy hari ini.
Ah, gak asik kamu Sila.
Takut orang ngerjain doang lagi.
Kan banyak tuh modus-modus mama minta pulsa, terus menang kuis.
Berangkat aja deh.
Ngejemput lu. Gue pulangin kok ke rumah lu. Ya udah kalau gitu gue share loc sekarang ya. Share loc ya. Makasih ya. Oke, gue tau.
Makasih Tuhan, gue seneng banget knalpot bocor udah ketemu.
Kamu udah jadi nelpon papa?
Ah, enggak, dok.
Barusan saya salah dial nomor.
Saya malah nelpon teman saya.
Dan bukan papa saya.
Terus saya juga udah share loc ke dia.
Karena dia yang bakal jemput saya di sini.
Makasih ya, Dok.
Itu beneran teman kamu?
Iya dok, dia teman saya.
Gue terpaksa gak jadi telepon papa.
Karena gue mau denger dulu penjelasan.
Dari es balok.
Apa benar dia diancam bahkan mau dilaporin segala?
Padahal gue ada di sini.
Emang bukan salah es balok.
Dan kasihan juga kalau dia sampai di penjara.
Gara gara masalah ini.
Kamu tahu gak sih, sebetulnya tangan mama tuh, aduh.
Masih sakit loh.
Demi ketemu calon.
Crazy Rich level sultan selanjutnya.
Sakit juga gak disakit-sakitin.
Asal mama gak halu aja.
Emang beneran mantannya mama ini.
Mama nggak halu.
Pokoknya nanti kamu akan terpanah sendiri.
Begitu kamu ngeliat kekayaannya kayak apa.
Tau gak sih, Nak? Pak, setelah makan obat.
Minum ya. Ya, makasih ya. Biar Bapak cepat sehat lagi. Makasih, Bi. Iya, sama-sama. Pa, Papa makan yang banyak. Habis makan.
Papa minum obatnya biar keadaan Papa cepat pulih. Iya, Kak. Kamu pergi sekarang.
Aku habis kerja mau langsung kantor polisi.
Aku mau nanya perkembangan kasus Reva.
Tolong kamu infokan Papa ya, perkembangan Reva.
Iya, Pa. Aku jalan dulu ya.
Duh, daripada mikirin mama yang puber kedua.
Mending gue mikirin gimana caranya gue bisa deket sama Boy lagi.
Semalam dia malah nolak tawaran gue buat bantuin nyari Reva.
Kalaupun Reva masih hidup, gue harap hidupnya menderita.
Gue jadi punya ide.
Kenapa sih berhenti tiba-tiba?
Tiba-tiba keingetan aja.
Boleh aku minta alamatnya nggak?
Keadaan saya sudah baik-baik aja kok.
Jadi kamu gak usah repot-repot ke sini ya.
Malahan aku seneng banget.
Jenguk kamu biar aku tenang.
Nanti saya kirim alamat saya ya.
Nggak perlu, Hilda.
Oke kalau gitu.
Terima kasih, Mas.
tungguetic lebih berbincang mak
mas sila kerja lagi
Mama Hilda udah dapet alamatnya.
Oke, Sila anak kesayangan mama.
Aduh, udah deh, Ma.
Aku gak jadi ikut mama.
Sekarang aku udah nemuin cara gimana aku bisa ketemu sama Boy hari ini.
Ah, gak asik kamu Sila.
Kamu harus temenin mama, Nak.
Aduh, males ah ngeliatin mama halu terus mama puber kedua gitu genit-genit.
Gak mau ah.
Oke, dah Sila.
Susah juga ya punya anak kesayangan.
Kalau udah kena maunya harus mau tidak mau wajib dia jalanin.
Ada tukang bubur tuh.
Seingat aku Mas Benny itu kan suka banget makan bubur ayam.
Beliin ah buat ayang bebek Benny.
Gak apa-apalah, murah meriah.
Ntar juga balik modal.
Reva, please kalau lu denger gue.